Dari awal kamu datang ke pesantren sudah buat masalah, Faang.
Gara-gara pakaian saja.
Kamu sudah bikin ribut satu pesantren.
Bahkan abah saya kamu jatuhkan.
Saya tidak sengaja.
Sengaja atau tidak sengaja.
Kamu itu sudah bikin onar, Faang.
Kenapa sih harus selalu saya disalahkan?
Semua orangnya di sini juga salah.
Cuma beraninya sama.
Kalau memang saya nggak diterima di sini.
Gitu. Pas.
Udah enak.
Tuh udah sehat lagi.
Ya Umi juga gak nyangka, Bah.
Akan begini kejadiannya.
Dulu makan di sini tentram.
Selalu aja ada keributan.
Semenjak mereka berempat tuh datang.
Umi teh cuma khawatir, Bah.
Ini udah kelewat batas, Bah.
Gak bisa tuh dibiarin.
Abah udah dibikin cedera sama mereka.
Ini nggak cedera kok.
Cuma memar sedikit tuh.
Dan si Faang itu nggak sengaja.
Jika ada orang yang melampaui batas terhadap kita.

Kita juga membalas dengan hal yang sama.

Tapi kalau dilakukannya berulang-ulang, Mbah.
Gak bisa dibiarin.
Mereka udah kita sabarin.
Tapi malah makin menjadi.
Apa sih maunya mereka?
Jangan kita menyimpan amarah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Mengajarkan kepada kita.
Jangan terbawa amarah.
Ketika kita menghadapi.
Orang yang sedang diamuk amarah.
Baiknya jangan dilawan dengan api.
Tapi dengan air.
Dan sesuatu yang panas.
Juga hanya bisa didinginkan dengan kesejukan.
Itu maksud.
Izin keluar sebentar.
Fatin izin keluar sebentar ya.
Memangnya mau ke mana?
Nah.
Fatin mau nyusul Wianti sama Lulu.
Mereka lagi bantuin.
Mang Kandar sama Ce Dio.
Ingat, hati-hati ya.
Kamu mau diurut lagi?
Ustadz Sepuh jatuh.
Jadi anak punk itu yang ngedorong Ustadz Sepuh?
Kan Ustaz Sepuh lagi misahin.
Terus malah kena dorong.
Saya juga nggak tahu.
Wah, ini mah.
Tidak bisa dibiarkan.
Kamu ke mana?
Saya mau ngasih pelajaran itu orang.
Bagian kasih pelajaran itu teh ustadz.
Akang sama saya tuh urusannya di dapur.
Kalau sudah menyangkut keselamatan Ustadz Sepuh.
Kita itu tidak bisa diam diri dong.
Anak santri baru.
Memang dia itu pikir siapa?
Aya aya wae.
Aja ikut ya.
Fatin mukanya tegang gitu.
Ustadz Sepuh pasti marah ya, Mus?
Ustadz Jainal yang menyidang.
Yaudah yuk kita lihat.
Itu ditinggalin, Kak.
Yaudah, siapa juga yang mau nyolong makanan?
Kan para santri di aula.
Bagaimana saya tidak kalap, Ustaz?
Jelas-jelas pakaian saya hilang.
Tapi tidak ada seorang pun yang mau ngaku.
Kalau pakaian saya belum diketemukan.
Saya tidak akan tinggal diam.
terima kasih pak
Wabarakatuh.
Dari awal kamu datang ke pesantren.
Sudah buat masalah, Faang.
Gara-gara pakaian saja.
Kamu sudah bikin ribut satu pesantren.
Bahkan abah saya kamu jatuhkan.
Saya tidak sengaja.
Sengaja atau tidak sengaja.
Kamu itu sudah bikin onar, Faang.
Kenapa sih harus selalu saya disalahkan?
Semua orangnya di sini juga salah.
Cuma beraninya sama pakaian.
Kalau memang saya nggak diterima di sini.
Kalau memang semua nggak suka sama saya,
Memangnya kenapa pakaian kamu?
Gak ada yang ngaku.
Di pesantren ada maling.
Jadi pakaian basah yang semalam dipakai bakal lempar-lemparan itu pakaian antum.
Siapa yang lempar-lempar?
Teman sekamar antum yang lempar pakaian basah ke muka ana.
Gara-gara pakaian gitu aja ributnya sampai segini.
Berapa lu maunya?
Apa perlu gue kasih cash sekarang?
Jangan dihina ya.
Jangan mentang-mentang kamu orang kaya.
Pakaian saya tidak ternilai.
Jangan pakai emosi.
Insya Allah nggak usah, Umi.
Biar aja Ustadz Jainal yang menyelesaikannya.
Kita udah gak usah ikut campur.
Jangan sampai nanti kita dikira Faang.
Hendak menghukum Abah yang dengan tidak sengaja didorongnya.
Ya udah kalau gitu Umi nyiapin makan malam aja ya.
Nah, itu lebih baik ya.
Abah mau nambah tehnya?
Udah, masih ada.
Gue kasih tahu ya.
Pakaian itu gua buang ke tempat sampah.
Terus dibuang lagi nih sama si gabuk nih.
Kamu berani buang pakaian saya?
Bukan aneh yang buang.
Yang buang tuh temen ente.
Astagfirullahaladzim.
Lu jangan bawa-bawa gua ya.
Pakaian dia tuh ada di kantong sampah yang ente buang.
Gua nggak tahu ya, yang tahu lu, jadi lu yang salah.
Saya tidak bisa tinggal diam.
Sebelum pakaian saya diketemukan.
Sudah jelas-jelas pakaian saya hilang dan tidak ada yang mengaku.
Ini pesantren kan?
Munafik semua sini.
Eh manusia pangki.
Antum jangan menistai pesantren ini ya.
Antum jangan coba-coba menghina santri di sini.
Kita semua bisa gahar sama antum.
Tenang dulu kalian.
Kalian jangan menggunakan kalimat Allah.
Untuk memecah belah umat.
Untuk mecah belah santri.
Jangan kalian terlalu bangga.
Terhadap pakaian yang kalian pakai.
Semahal apa pun.
Pakaian yang kalian pakai.
Hanyalah sebatas untuk menutup.
Aurat dan perhiasan dunia.